Ya, jadi waktu umur 2 tahun 2 bulan.
Itu dia nggak ada batuk, nggak ada pilek, nggak ada demam.
Tapi dia bilang sesek gitu dadanya.
Akhirnya dibawa ke rumah sakit.
Diperiksa karena keluhannya itu sesak ya.
Jadi dokter prefernya periksanya tuh paru-paru.
Terus jalan nafas, pernafasan gitu semua baik.
Kemudian dokter memutuskan untuk periksa darahnya.
Setelah diperiksa darahnya, keluar hasilnya tuh ternyata gula darahnya 500.
Syabil, bocah laki-laki berusia 6 tahun ini.
Didiagnosa mengidap diabetes tipe.
Atau tubuhnya tak menghasilkan hormon insulin.
Sejak usianya 2,5 tahun.
Berawal dari sering buang air kecil pada malam hari.
Serta berat badan yang dirasa tak ideal.
Orang tuanya pun akhirnya membawanya ke dokter endokrin.
Di salah satu rumah sakit.
Guna memeriksakan kesehatannya.
Alhasil, ia pun difonis mengidap diabetes tipe 1.
Diabetes tipe 1 muncul akibat kelainan pankreas dan autoimun.
Biasanya gejalanya muncul saat anak-anak hingga remaja.
Sama seperti yang dialami Syabil.
Berbeda dengan diabetes tipe 2.
Yang disebabkan oleh faktor genetik atau gaya hidup serta obesitas.
Kini, setelah mendapatkan perawatan dan pengobatan sejak dini.
Syabil tumbuh menjadi anak yang normal.
Selayaknya anak anak pada umumnya.
Walaupun mau tak mau ia harus rajin untuk mengecek tingkat kadar gula darah dalam dirinya.
Serta suntik insulin minimal 4 kali sehari.
Guna mengontrol gula darah. Hal ini merupakan
Hal yang lumrah dilakukan pada penderita diabetes tipe 1.
Kini Syabil pun mengaku tak takut lagi pada jarum.
Karena setiap hari sejak usia 2,5 tahun.
Dirinya harus berhadapan dengan jarum.
Untuk mengecek kadar gula darah serta suntik insulin.
Disuntik ya setiap hari ini gimana nih?
Udah biasa atau masih kadang sakit? Sakit nggak?
Ngomong aja, jangan geleng.
Nggak sakit, udah biasa.
Udah biasa, ngomongnya udah biasa.
Sementara itu Niken, yang merupakan orang tua Syabil,
Harus ekstra protektif untuk mengontrol asupan gizi makanan pada anaknya.
Selain itu, ia pun juga harus cermat untuk menakar tingkat gula darah pada anaknya.
Untuk menentukan berapa dosis insulin yang harus diberikan kepada anaknya setiap harinya.
Selain itu, sebagai orang tua,
Ia pun harus menyisikan sebagian penghasilannya untuk pengobatan diabetes pada anaknya.
Itu semuanya di cover ya.
Dari awal diagnosa itu Syabil
Belum menggunakan ini BPJS-nya ya.
Jadi kurang lebih.
Kan satu pen itu dia 2 minggu yang Novorapid ya.
Satu pen itu 2 minggu, berarti kalau sebulan perlu dua pen.
Itu satu pennya sekitar
Jadi 400.000 ya sebulan.
Sementara itu, Ketua Ikatan Keluarga Penyandang Diabetes Anak dan Remaja atau IKADAR, Arief Novianto menyebut,
Kini angka pengidap diabetes pada anak baik tipe 1 ataupun tipe 2.
Dalam tahap yang mengkhawatirkan. Bahkan kini tiap minggunya ada kasus baru diabetes pada anak yang dilaporkan.
Di tahun 2003 itu kalau tidak salah ada 75 pasien, keluarga pasien di daerah Jabodetabek.

Kemudian ketika anak saya menjadi diabetes di tahun 2000.
Di akhir 2010, angka itu sudah 570-an.
Di tahun 2012 kalau saya tidak salah ingat itu sudah 750-an.
Kemudian di tahun 2016 angkanya sudah melonjak menjadi 1.275-an.
Pastinya tahun ini jauh lebih banyak ya.
Dokter spesialis penyakit dalam Rumah Sakit GRHA Kedoya.
Dr. Wardana menyebut ada beberapa hal yang dapat terjadi.
Jika anak mengidap diabetes dan tidak mendapatkan perawatan dan pengobatan sejak dini.
Salah satunya adalah potensi terjadinya penyakit komplikasi pada anak.
Kalau kita berbicara tentang gejalanya apa?
Jelas kalau pada anak-anak itu kan peaknya atau puncaknya itu pada usia-usia sekitar 4 sampai 7 tahun.
Kemudian kalau yang periode keduanya itu ada lagi peak keduanya.
Itu adalah usia 10 sampai 14 tahun.
Nah, kalau gejala-gejalanya jelas.
Ya, karena insulinnya memang diproduksi di badan mendekati nol atau bahkan nol sama sekali.
Karena dihancurkan oleh mekanisme autoimun.
Sehingga otomatis kalau pada anak-anak yang perlu kita perhatikan.
Tumbuh kembang anak tentu tidak akan optimal.
Namun kini, setiap anak berpotensi dapat mengidap diabetes karena gaya hidup.
Serta lalainya peran orang tua untuk menjaga gizi anak anaknya.
Dan lalainya orang tua untuk memeriksakan kesehatan anaknya sejak dini.
Tim Liputan CNN Indonesia.